Sekretaris Tim Kampanye Nasional Hasto Kristiyanto menekankan pemasangan alat peraga kampanye Raja Jawa di wilayah Jawa Tengah merupakan pelanggaran.
Pemasangan materi publikasi itu bukanlah dari PDI Perjuangan.
Hasto menyebut pemasangan alat peraga yang menampilkan calon presiden petahana Joko Widodo mengenakan mahkota seperti raja merupakan upaya fitnah dan mendiskreditkan Jokowi.
Ia meyakinkan Jawa Tengah yang merupakan basis PDI Perjuangan tidak menggunakan cara kampanye seperti itu.
Tim kampanye nasional sudah melaporkan pemasangan alat peraga tersebut kepada Bawaslu dan mencopot alat peraga itu.
Hingga saat ini TKN masih mengusut siapa yang memasang alat peraga yang sempat tersebar di 35 kabupaten dan kota di Jawa Tengah.
Kami tidak tahu siapa yang masang, itu merupakan pelanggaran kampanye dan kemudian kami sudah bekerja sama dengan Bawaslu.
Karena kami ini tertib pada pihak-pihak yang mencoba untuk mendiskreditkan.

Kemudian kami juga sangat menyayangkan adanya politisasi terhadap kaum difabel.
Kan Pak Jokowi telah memberikan instruksi kepada seluruh kepala daerah untuk memberikan sebuah kebijakan-kebijakan.
Di mana dalam ruang-ruang publik akses-akses kepada kaum disabilitas itu semakin diperbesar.
Karena itu bukan kami yang memasang.
Bukan kami yang mencetak.
Dan juga pemasangan pun dengan cara-cara yang dalam konteks estetika dan strategi komunikasi di luar tradisi PDI Perjuangan.
Nah, dengan demikian kami sudah berkoordinasi, kami terus bekerja sama untuk mengusut pihak-pihak mana yang mendiskreditkan.
Pasangan calon kami ini Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf yang sudah biasa difitnah.
Demikian adu mengadu itu sebenarnya bukan tradisi kami.
Karena kami punya banyak hal-hal positif yang kami kedepankan.